Kita ke informasi berikutnya, Polda Jawa Barat merencanakan pemeriksaan tiga rekan kerja Pegi Setiawan alias Perong, tersangka pembunuhan Vina Cirebon.
Ketiga rekan Peggy bakal menjalani pemeriksaan Jumat besok.
Tiga rekan Peggy yang diperiksa adalah Suharsono alias Bondol, Suparman, dan Ibnu.
Mereka adalah kuli bangunan yang bekerja bersama Pegi di Bandung, Jawa Barat.
Kuasa hukum keluarga Pegi, Tony RM menyebut ketiganya akan menjelaskan Pegi berada di Bandung saat peristiwa pembunuhan pasangan Vina dan Eki terjadi di Cirebon. Oh, Bibi.
Mulai dari ibunya Pegi Setiawan, kemudian Bondol, kemudian Suparman, kemudian Robi, kemudian Ibnu, bahwa mereka mengatakan pada saat kejadian itu berada di Bandung Pegi Setiawan.
Tinggal bagaimana polisi mendengarkan.
Kesaksian-kesaksian itu agar dituangkan dalam berita acara supaya penyidikan ini fair.
Sementara Komnas HAM mendatangi Polda Jawa Barat mengetahui perkembangan kasus Vina.
Komnas HAM menegaskan akan meminta keterangan dari berbagai pihak dan saksi dalam kasus pembunuhan pasangan Vina dan Eki.
Komnas HAM mendatangi Polda Jabar untuk menanyakan perkembangan kasus Vina ke Inspektorat Pengawasan Daerah Irwasda.
Komisioner Komnas HAM Anis Hidayah menjelaskan.
Keterangan dari sejumlah pihak, termasuk para saksi.
Namun Komnas HAM belum dapat menyimpulkan apakah ada indikasi pelanggaran HAM dalam penanganan kasus.
Belum bisa menyimpulkan apa-apa ya.
Jadi masih mendalami fakta-fakta, meminta informasi dari banyak pihak seperti hari ini.
Jadi Komnas HAM belum bisa mengambil kesimpulan apa-apa.
Tadi di Ditreskrimum temuin.
Orang tua Pegi meminta Presiden Jokowi membantu anaknya yang kini dijadikan polisi sebagai tersangka.
Karena diduga merupakan otak kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Orang tua kandung Pegi yakin anaknya tidak terlibat dalam aksi pembunuhan sadis 8 tahun lalu karena sedang bekerja di Bandung. Yang ini.
Apa yang Ibu bisa yakinkan kepada Pak Jokowi bahwa Pegi tidak bersalah?
Ya, karena waktu itu juga Peggy tidak ada di tempat.